Bank Indonesia terus berupaya mengeluarkan berbagai transformasi kebijakan.
Dalam rangka menjaga stabilitas perekonomian.
Bank Indonesia melakukan transformasi kebijakan perubahan suku bunga.
Langkah besar Bank Indonesia ini direspon secara positif.
Karena menghasilkan suku bunga yang relevan dan dapat ditransaksikan.
Begitu pula dengan kebijakan Giro Wajib Minimum atau GWM.
Yang bertransformasi dari harian menjadi GWM rata-rata.
Serta langkah-langkah yang diambil dalam pendalaman pasar keuangan.
Pencapaian Bank Indonesia di bawah pimpinan Gubernur Agus Martowardoyo ini.
Diapresiasi oleh Harian Global Market, Washington DC, Amerika Serikat.
I am greatly humbled and honored to accept this award. This award is an
Of the success of Indonesia's economic transformation process in general.
And transformation in Bank Indonesia in particular.
Bank Indonesia has been very consistent and disciplined.
In formulating and implementing.
Economic and financial stability.
Make our policy mix works effective.
Bank Indonesia also recognized.
The importance of making clear communication to its stakeholders.
Policy.
Transformasi ini merupakan wujud kerja nyata Bank Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.